Permisi. Permisi, Kang, punten.
Saya boleh minta air sedikit saja buat ambu saya yang.
Kau lihat sendiri.
Dia sudah tidak berguna.
Kerajaan ini harus ada yang memimpin.
Dan jalan satu-satunya.
Kau harus menikah denganku.
Supaya kerajaan ini tidak kosong dari kepemimpinan.
Lancang sekali kau berani mengatakan seperti itu.
Aku memang tahu soal perjodohan itu.
Tapi aku tidak memikirkannya.
Apalagi dengan kondisi ayahanda yang seperti ini.
Ambu haus, Nak.
Ambo tunggu sini sebentar ya.
Aku akan mencari air untuk kamu.
Raka Prabu.
Hamba membawa tiga tabib yang
Menyiksa Gusti Ratu Subanglarang. Kami.
Jalankan tugasnya.
Raka Prabu.
Baiklah, aku izinkan mereka.
Untuk memeriksa keadaan Dinda Subang.
Biarkan mereka bekerja.
Sendika Ayahanda.
aku akan menjaga mereka
Aku
aku akan menjaga mereka
aku akan menjaga mereka
Bye.
Aku.
Aku
Aku
Kalian harus segera menikah.
Benar apa yang dikatakan Yudhakara.
Kita harus melihat kenyataan.
Karena mau bagaimanapun juga.
Sukamana membutuhkan pemimpin.
Pemimpin yang kuat dan juga tegas.
Yudhakara adalah orang yang tepat.
Apa yang kalian katakan?
Sama dengan melecehkan Ayahanda Prabu yang sedang sakit.
Kita membicarakan tentang pernikahan.
Di hari yang berkabung seperti ini.
Kita membicarakan tentang ayahanda.
Agar ayahanda segera diobati.
Kematian Marta Singa adalah hal yang benar.
Tidak ada gunanya juga dia hidup kalau dia tidak bisa melakukan apa pun.
Kepada Siliwangi dan seluruh keturunannya.
Pergi kalian dari sini. Semenjak ada kau,
Ini tidak berguna. Dan
Lemah. Dan Kedasi.
Itu gara-gara kau.
Kurang ajar.
semenjak pada kau
Hentikan!
Aku
dan kedah si
jauh dari ku

keturunan yang diperlukan adalah
Punten, saya boleh minta air sedikit saja?
Buat ambu saya yang sedang sakit.
Ada apa Kisanak?
Saya boleh minta air sedikit saja?
Malam-malam gini ganggu orang tidur.
Mengetuk-ngetuk pintu rumah saya sudah larut malam begini?
Saya boleh minta air untuk kampung saya?
Kisanak membangunkan saya malam-malam begini?
Hanya untuk minta air.
Daripada aku membuang tenaga untuk marah.
Lebih baik aku mencari pertolongan.
Di tempat lain. Aku tidak boleh meninggalkan Ambu sendiri.
Aku harus cari air.
Air.

aku harus cari airus cepatnya
Ambu bangun, Ambu.
Aku membawakan air untuk Ambu.